Pertarungan para calon kepala daerah di Sumatera Utara mulai memanas.
Sejumlah tokoh telah menyatakan siap maju di Pilkada Sumatera Utara.
Di antaranya ada nama menantu Presiden Joko Widodo yang juga Wali Kota Medan, Bobby Nasution.
Usai daftar jadi kader Gerindra, Bobby langsung menyerahkan berkas formulir bakal calon gubernur Sumatera Utara.
Bobby mengklaim punya kesamaan visi dan misi dengan Gerindra dan sudah mendapat restu dari mertuanya, yaitu Presiden Jokowi.
Selain Bobby, ada nama Edy Rahmayadi yang merupakan Gubernur Sumatera Utara 2018.
Edi disebut akan kembali maju di Pilkada Sumatera Utara sebagai petahana.
Edy Rahmayadi sudah mendaftar ke sejumlah partai politik untuk mendapatkan dukungan agar dapat maju kembali di Pilgub Sumatera Utara.
Saya yakin bahwa dengan keberadaan segala kelebihan dan kekurangan saya tadi sudah disampaikan oleh beliau.
Tentu saya melamar untuk saya diusung oleh PDIP.
Kenapa? Karena PDIP adalah partai besar.
Berikutnya itu adalah hak dan kewajiban partai untuk menimbang.
Selain kedua nama itu, ada nama Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Nama Ahok santer masuk dalam bursa pertarungan Pilkada Sumatera Utara.
Nama Ahok masih dipertimbangkan PDIP untuk maju di Sumut.
Selanjutnya ada nama Musa Rajekshah atau yang biasa disebut.
Wakil Gubernur Sumut 2018-2023 yang juga Ketua DPD Golkar Sumut.
Kemudian ada nama Nixon Nababan.
Bupati Tapanuli Utara periode 2014-2019 dan 2019 hingga April 2021.
Pilkada Sumatera Utara diperkirakan akan menjadi pertarungan panas.
Sejumlah nama beken pun siap bersaing memperebutkan kursi Sumatera Utara 1.